Satu orang pekerja bangunan Senin siang tewas tertimpa tembok saat mengerjakan proyek pembangunan rumah kos di kawasan Jalan Klampis Ngasem, Surabaya.
Diduga ambruknya tembok akibat tembok yang sudah rapuh dimakan usia.
Warga Jalan Klampis Ngasem, Surabaya, Senin siang dikagetkan dengan suara keras tembok roboh di sebuah proyek pembangunan rumah kos.
Akibatnya dua pekerja bangunan tertimpa tembok.
Pekerja proyek bernama Gofur langsung tewas saat dalam perjalanan ke rumah sakit.
Sementara temannya Udin kritis dan masih menjalani perawatan intensif di Rumah Sakit Haji Sukolilo, Surabaya.
Robohnya tembok diduga karena usia bangunan yang rapuh dimakan usia, karena tidak ada kegiatan perobohan tembok.
Pekerja melakukan aktivitas, tiba-tiba tembok itu roboh, langsung menimpa pada si korban.
Yang tertimpa berapa orang? Dua.
Sementara polisi hingga kini masih melakukan penyelidikan untuk mengetahui penyebab pasti robohnya tembok.
Robohnya ini kan ini masih kita dalami dulu, karena ini apakah pada saat mengerjakan itu ada pengamannya atau tidak.
Dan kita masih dalam rangka melakukan penyidikan.
Usai diotopsi, jenazah Gofur langsung diserahkan ke pihak keluarga untuk dimakamkan.